Komisi Hukum DPR menggelar rapat kerja bersama Jaksa Agung dengan agenda membahas sejumlah isu strategis.
Salah satunya adalah Jaksa Agung memaparkan perkembangan penuntasan kasus pelanggaran hak asasi manusia di masa lalu.
Jaksa Agung Muhammad Prasetyo mengisyaratkan institusinya tidak menjamin penuntasan kasus pelanggaran HAM di masa lalu dapat selesai sebelum pelaksanaan Pilpres.
Jaksa Agung meminta semua pihak menahan diri dengan tidak mengaitkan soal kasus pelanggaran HAM dengan janji Nawacita Presiden.
Menurut Jaksa Agung, salah satu kesulitan mengungkap kasus pelanggaran HAM masa lalu karena terkendala kurangnya bukti dan saksi untuk bisa meningkatkan status perkara.
Mengingat kasus pelanggaran HAM sudah terjadi cukup lama.
Namun kejaksaan tetap berkomitmen menuntaskan kasus pelanggaran HAM dengan menggelar rapat koordinasi dengan Komnas HAM.